Dewi, lo beneran mau kita dianggap pacaran sama anak-anak, ha?
Sayangnya lo gak pernah peka. Tapi kayaknya belum waktunya juga gue nyatain perasaan gue yang sebenarnya sekarang.
Hello, lu denger gak sih?
Ya udah gue jujur sama lo ya. Sebenarnya ada anak IPA namanya Ardi tuh suka sama gue.
Dia kemarin nembak gue.
Div, udah deh. Lu pergi jauhin Michelle.
Tidak bisa.
Udah lo ikut gue. Eh!
Nadib, Erwin, sama Ari ke mana?
Mereka tadi ke toilet, Pak.
Yaudah, kalian kerjakan semuanya yang ada di papan tulis.
Minggu depan kita ada ulangan.
Ingat, jangan main game terus.
Yang punya pacar jangan pacaran terus, ngerti?
Davin tuh, Pak, pacaran sama Dewi.
Sudah, sudah, sudah. Eh, cepat kerjakan.
Vin, asli, kok bisa-bisanya sih gue gak tau lo jadian sama si Dewi?
Ah udahlah, mana PJ-nya?
Eh, lu pada apaan sih? Mana ada gue jadian sama Dewi?
Ini lagi mana ada, mana ada.
Gak usah munafik lo.
Tuh, buktinya ada di mading.
Ya,
Weh.
Mandangin, mandangin ya.
Gue mau ngomong sama lu. Udah.
Sama Bebek udah ikut.
Lo kenapa, Vin, manggil gue ke sini?
Buat apa lu pajang foto selfie kita di mading, ya?
Gue gak majang foto itu.
Terus kalau bukan lo siapa?
Ya gue gak tahu siapa yang majang foto itu.
Ini beneran HP Dewi hilang?
Tapi kan gue foto sama Dewi Sabtu.
Gak mungkin HP Dewi hilang di sekolah sih.
Sabtu juga kan libur.
Gue bener-bener gak tahu siapa yang ngambil handphone itu.
Dan pasti yang majang foto itu tuh yang ngambil handphone gue.
Gue juga gak tahu, Vin.
Dan gue yakin pasti yang majang foto itu tuh orang yang nemuin handphone gue.
Nih, kalau nggak percaya.
Gue tuh sampai beli handphone baru.
Ya, terserah lo sih kalau lo gak percaya sama gue.
Kalau gue mau nyebarin aib lo.
Karena gue tahu lo tuh baru sunat setahun yang kemarin.
Lagian ngapain juga sih?
Gue majang foto kita di mading.
Sama aja kan gue mempermalukan diri gue sendiri.
Gue percaya kok.
Bilang ke anak-anak kalau kita beneran gak pacaran.
Apaan sih lo? Gak mau ah.
Itu sahabat lo tau gak?
Kamorang berdua ini toh.
Memang sudah cocok.
Satu mengkhianati anak-anak IPS.
Nona ini mengkhianati dia punya kelas IPA sendiri.
Lu udah keterlaluan tau, Dev.
Lu udah keterlaluan.
Beta yang keterlaluan.
Atau memang ale yang keterlaluan?
Beta sudah capek berurusan dengan ale.
Beta dan Ale.
Sudah tidak lagi sahabat.
Nah, terus gue mau ngapain emang?
Ngapain kita kasih tau dia kalau kita bukan apa-apa?
Udahlah, biarin aja.
Terserah dia deh, dia mau kayak gimana, maunya kayak gitu tadi.
Ya udah biarin aja.
Sorry.
Gara-gara gue, lo berdua berantem.
Serius, botol kecap.
Ya lu tenang aja, lu gak usah terlalu mikirin gue sama Nadif ya.
Ini bukan kali pertama kok gue berantem sama dia.
Sampai kayak gitu.
Dia mau mutusin persahabatan gue.
Ya nanti kalau Nadif juga emosinya udah reda.
Dia bakal balik ke gue.
Lo balik lagi ke kelas.
Cuman pikirin lagi ya.
Kalau lo emang mau jadi cewek gue.
Bisa gue pertimbangin sih.
Lo beneran mau kita dianggap pacaran sama anak-anak, ah?
Sebenarnya emang iya.
Sayangnya lo gak pernah peka.
Tapi kayaknya belum waktunya juga gue nyatain perasaan gue yang sebenarnya sekarang.
Lo denger gak sih?
Sebenarnya ada anak IPA namanya Ardi tuh suka sama gue.
Dia kemarin nembak gue.
Jadi terpaksa dong gue bilang gue punya pacar.
Tapi dia nggak percaya.
Karena kejadian kayak gini.
Syukur-syukur kalau dipercaya.
Untuk kali ini aja lo pura-pura jadi pacar gue.
Supaya dia gak kejar-kejar gue lagi.
Nanti kalau dia udah percaya.
Kita udahin pura-puranya ya.
Gue gak mau kayak gitu.
Gue gak mau ada yang salah paham.
Pasti yang dimaksud itu Rara.
Gue pura-pura gak tahu aja deh.
Maksud lo yang salah paham itu siapa, Vin?
Lu masih sedih ya?
ah ya kekiranan tadi